Halo, Good Morning hari ini kami awali dengan informasi mengenai ratusan atlet yang resmi diangkat menjadi aparatur sipil negara.
Mantan pebulu tangkis Liliana Natsir.
Atlet angkat berat Ninengah Widiasih.
Dan 284 atlet berprestasi lainnya menerima surat keputusan calon pegawai negeri sipil dari Menteri Pemuda dan Olahraga Imam Nahrawi di Wisma Kemenpora Selasa pagi.
Pengangkatan ini merupakan salah satu bentuk apresiasi dari pemerintah atas prestasi yang mereka torehkan untuk Indonesia.
Hadiah ini diperuntukkan bagi atlet yang minimal meraih medali emas di SEA Games atau ASEAN Para Games, medali perak Asian Games dan ASEAN Para Games, hingga medali perunggu di level Olimpiade dan Paralimpik.
Dengan pemberian SKCPNS secara otomatis atlet sudah menjadi pegawai fungsional, terutama di Deputi 4 Bidang Peningkatan Prestasi Olahraga Kemenpora.
Para atlet berprestasi ini mengapresiasi perhatian khusus.
Dari pemerintah. Mereka tak perlu lagi khawatir akan masa depan setelah selesai menjadi atlet.
Mereka berharap penghargaan ini mampu memotivasi junior mereka untuk lebih berprestasi.
Yang pasti setelah kita nanti pensiun jadi atlet, kita udah jelas ya punya masa depan, apa namanya.
Setelah pensiun jadi atlet kita mungkin kerja nanti ya, ngantor gitu mungkin ya.
Jadi ya maksudnya setelah selesai jadi atlet kita udah nggak bingung lagi nanti mau ngapain ya, mau ngapain ya gitu.
Apa namanya, udah ada kerjaan pasti.
Sebelumnya para atlet ini sudah mengikuti tes CPNS baik ujian seleksi kompetisi dasar hingga wawancara.